Selamat pagi, Anda menyaksikan program Gomudik 2018 bersama saya Farhanisa Nasution.
Sudah H-4 Lebaran, itu artinya semakin banyak warga yang bersiap-siap untuk pulang ke kampung halamannya.
Dan kali ini kita akan menuju ke Terminal Kampung Rambutan.
Untuk melihat bagaimana situasi terkini di sana sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Miladia Rahma. Mila, selamat pagi.
Wah Mila, sepertinya di sana ramai sekali pagi ini ya.
Apakah hari ini merupakan puncak arus mudik di Terminal Kampung Rambutan, Mila?
Selamat pagi Fani, kalau kemarin saya memantau di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Hari ini di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Suasananya tidak berbeda begitu.
Di belakang saya seperti Anda tadi sempat menyaksikan bahwa ada ratusan para calon pemudik.
Yang hari ini menunggu keberangkatan bus mereka untuk membawa mereka pulang ke kampung halaman.
Nah, destinasi favoritnya Fani kalau di Terminal Kampung Rambutan ini kebanyakan memang ke Jawa Barat, Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Apakah hari ini merupakan puncak arus mudik?
Tampaknya belum, karena kalau bicara data, saya sudah mengantongi datanya, Fani, dan prediksinya.
Catatan saya dari Hamin 8 sudah ada 6.200 pemudik yang berangkat. Ini kemudian naik pada Hamin 7 menjadi 8.700. Kemudian Hamin 6 ada 13.700 yang berangkat. Hamin 5 kemarin juga sama angkanya sekitar 13.000. Estimasi sebenarnya puncak arus mudik yang akan
Terjadi di Terminal Kampung Rambutan Jakarta Timur ini diprediksi akan terjadi pada H-3 atau sekitar tanggal 12 Juni 2018. Estimasi ini tampaknya sama dengan apa yang kemudian disampaikan juga oleh pengelola dari
Terminal Terpadu Pulo Gebang. Ada beberapa alasan sebenarnya mengapa kira-kira atau kenapa prediksinya berada di angka 13 begitu ya.
Karena sebagian besar juga kita tahu bahwa untuk karyawan swasta baru akan libur cuti bersama ini pada tanggal 13 Juni 2022.
Nah, bicara soal bagaimana persiapannya seperti Anda saksikan dan sama halnya dengan tempat-tempat lainnya.
Baik stasiun maupun terminal, sudah ada banyak posko yang disediakan di sini.
Saya melihat petugas keamanan juga sudah disebar di seluruh penjuru begitu ya.
Pada saat masuk juga pemeriksaan juga terlihat begitu.
Jadi antisipasi untuk melonjaknya jumlah penumpang dan bagaimana pengamanan di Terminal Kampung Rambutan ini.
Sudah sangat terasa, sudah semakin hari semakin ketat begitu.
Kami tadi juga melihat ada beberapa petugas kepolisian yang patroli di sini.
Untuk mengamankan dan juga untuk bisa mengakomodir kebutuhan para calon pemudik.
Nah, Fani, tentu saja saya ingin menyampaikan ada beberapa hal.
Armada bus yang kemudian berangkat ini harus melalui ramcek begitu ya.
Sebelum dia berangkat dan membawa para calon pemudik.
Nah, Ramcek ini apa saja sih sebenarnya indikatornya? Ada tiga indikator utama.
Yang pertama adalah kelengkapan administrasi.
Ini berkaitan dengan surat izin mengemudi misalnya.
Kemudian STNK dari armadanya begitu.
Kalau tidak lengkap maka tidak bisa berangkat. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah kelengkapan teknis utama, ini berkaitan dengan misalnya.
Bagaimana kondisi ban.
Bagaimana kondisi mesin.
Ini juga penting.
Jadi kalau misalnya ada masalah di ban atau ada masalah di mesin yang sangat-sangat krusial.
Begitu ya, yang diperkirakan akan beresiko jika kemudian tidak diperiksa dengan baik.
Maka ini kemudian bisa menggagalkan armada bus itu untuk memberangkatkan para calon pemudik.
Nah, terakhir juga kelengkapan penunjang.
Kita tahu bahwa sudah diwajibkan begitu ya.
Dalam satu armada itu harus ada kelengkapan penunjang.
Misalnya seperti speedometer harus jalan begitu.
Wiper juga harus bisa berjalan.
Atau mungkin misalnya alat pemadam kebakaran.
Atau juga palu untuk kemudian memecahkan kaca untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Ini juga harus lengkap.
Jadi ada tiga faktor itu yang penting yang juga harus diperhatikan oleh perusahaan otobus.
Untuk menyiapkan armada mereka.
Jadi kalau ini tidak sesuai atau tidak memenuhi SOP yang kemudian ditetapkan oleh pemerintah.
Maka armada tersebut tidak bisa membawa para calon pemudik untuk pulang ke kampung halaman.
Nah, bicara semakin hari semakin ramai.
Saya sih melihat ada perbedaan ya Fani ya.
Kalau kita bandingkan dengan terminal terpadu Pulau Gebang.
Maksud saya, kalau di Terminal Terpadu Pulau Gebang ini kan sistemnya sudah mulai tertata.
Dari proses pembelian tiket, kemudian ada proses boarding.
Yang boleh masuk ke ruang tunggu hanya mereka yang mengantongi tiket.
Di Terminal Kampung Rambutan ini orang-orang banyak go show begitu ya.
Jadi datang mereka bisa langsung menghubungi pihak PO di sini.
Di belakang saya ini untuk bisa langsung membeli tiket.
Jadi lebih apa ya, bisa dikatakan lebih fluid di sini.
Lebih ramai di sini.
Ada juga masyarakat yang menunggu.

Untuk sementara itu saja yang bisa kami sampaikan.
Kita akan melihat terus bagaimana trennya.
Apakah betul nanti pada Hamin 3 ini mencapai puncaknya?
Atau justru hari ini?
Sebenarnya para pemudik ini akan banyak berangkat dari Kampung Rambutan.
Kami akan terus mengupdate informasinya di Gomudik selanjutnya.
Kembali ke Fani di studio.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas laporan langsung Anda.
Nanti kami juga akan kembali lagi untuk mengecek bagaimanakah situasi terkini di Kampung Rambutan.
Dan laporan dari Miladia Rahma tadi.
Mengakhiri jumpa kita kali ini.
Sampai jumpa satu jam mendatang.
sampai jumpa satu jam mendatang